Darurat kah? Ya, dari hasil pantauan hotspot beberapa provinsi seperti Kalimantan Tengah ya dan Riau memang sudah cukup tinggi.
Jadi bisa kita anggap ini situasi darurat untuk wilayah tersebut begitu Pak Dodo?
Dari kondisi seperti di Riau jarak pandang sudah kurang ya, sudah pendek gitu.
Jadi memang harus diwaspadai.
Saat ini sudah mulai kondisi kabut, terutama di Riau ya.
Di Riau itu sudah jarak pandang sudah pendek, sudah berkurang. Iya.
Kita tahu musim kemarau tahun ini diprediksi akan lebih panjang, musim kemarau ekstrim begitu.
Apakah ini jadi perhatian atau kekhawatiran terbaru begitu? Seperti apa pantauan BMKG?
Ya, kita memprediksi untuk musim kemarau.
Ini memang agak kering, agak sedikit lebih kering dibanding dengan misalnya 2018 ya.
Tapi tidak separah pada saat 2015, tidak.
Kita bandingannya itu agak kering.
Sehingga ini perlu diwaspadai.
Sekarang sudah hampir seluruh wilayah sudah masuk musim kemarau.
Jadi harus kita waspadai untuk beberapa bulan ke depan.
Nah, dalam konvers tadi siang, Pak Dodo, Anda menyebutkan kalau kebakaran hutan tahun ini tidak akan separah tahun 2015 lalu.
Boleh di refresh ingatan kami 2015 lalu separah apa, Pak?
Iya, jadi kita melihat dari secara jumlah titik panas dan juga kejadian jarak pandang yang kurang.
Beberapa penerbangan bahkan di Jambi misalnya itu dibatalkan.
karena jarak pandangnya kurang
Jarak pandang yang tidak memungkinkan.
Itu yang kita lihat sebagai parahnya itu.
Saat ini dengan persiapan lebih awal, info dari BMKG lebih awal.
Seluruh kementerian lembaga sudah siap dari awal dengan informasi yang kita sampaikan.
Sehingga antisipasinya pun itu lebih baik.
Di samping juga kondisi cuacanya yang saya sampaikan 2015 itu.
Kita mengalami El Nino yang
Sehingga dampaknya lebih kering.
Oke, kalau ada informasi dari awal atau prediksi dari awal dari BMKG harusnya mitigasinya lebih cepat.
Begitu angka 274 titik panas harusnya tidak terjadi.
Ya, ini sudah bagus ya.
Pencegahan sudah mulai dijalankan.
BNPB misalnya sudah mengkoordinir pencegahan sedini mungkin dengan mengerahkan di lapangan ya.
Sampai sekarang kan.
Belum ada misalnya waterbombing seperti itu.
Karena dengan pencegahan itu sudah cukup mengurangi ya.
Memang ada ya sejumlah itu.
Tapi tidak separah di tahun-tahun yang sebelumnya gitu.
Indikator parah seperti apa sih, Pak Dodo?
Iya, tadi yang saya sampaikan ya, kondisi terburuk misalnya sampai jarak pandang di penerbangan terganggu.
Pernapasan untuk kesehatan terganggu.
Itu yang kondisi parahnya.
Masih paling saat ini misalnya di Riau sudah 4 kilo jarak pandang.
Nah, ini yang cukup perlu diperhatikan.
Tapi tidak sampai misalnya sekolah libur gitu kan gitu.
Itu yang kita anggap sebagai sangat buruk.
Prediksi BMKG kemarau panjang ini akan berakhir kapan, Pak Dodo?
Secara normalnya atau biasanya nanti di bulan Oktober kita sudah.
Masuk musim penghujan.
Jadi beberapa wilayah di Sumatera, di Kalimantan, itu juga di Jawa.
Ini nanti ada mulai hujan lagi bulan Oktober.
Baik, terima kasih Pak Dodo Gunawan atas informasinya.
Kepala Pusat Informasi dari BMKG.